Menko Polhukam Mahfud MD menegaskan pemerintah tengah mencari cara agar pelaksanaan FIFA World Cup U20 tetap berjalan.
Usai adanya penolakan kehadiran timnas Israel maupun pembatalan drawing FIFA World Cup U20 di Bali pada 31 Maret mendatang.
Usai bertemu Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan Jakarta pada Senin sore, Mahfud menjelaskan pemerintah tetap berprinsip membela Palestina hingga merdeka.
Kita jalani proses-proses ini untuk dicari jalan keluar.
Pokoknya prinsipnya Indonesia itu tidak punya hubungan diplomatik Israel dan tidak akan pernah melakukan hubungan diplomatik dengan Israel selama Palestina belum merdeka.
Itu adalah pernyataan Bung Karno di PBB, di KAA, lalu Bung Karno membuat Ganivo sendiri karena melawan imperialisme.